PT Transjakarta dan PT Mayasari Bakti meluncurkan 51 unit bus gandeng yang akan beroperasi di 17 koridor bus Transjakarta.
Sebanyak 14 unit bus gandeng akan ditempatkan di koridor 1 Blok M Kota.
Unit articulated bus atau bus gandeng yang akan melayani warga ibu kota di 17 koridor busway diluncurkan PT Mayasari Bakti dan PT Transjakarta.
PT Mayasari Bakti pun terlibat dalam proses penataan dan pembenahan pelayanan sehingga pada masa mendatang warga ibu kota lebih tertarik menggunakan moda angkutan umum daripada kendaraan pribadi.
Putri harus pindah nih ke angkutan umum.
Budi juga ya, kita bareng-bareng.
Saya sih setiap hari sudah naik angkutan umum.
Unit bus gandeng akan ditempatkan di koridor 1 Blok M Kota untuk mengurangi kemacetan akibat penghapusan jalur 3 in 1.
Sejumlah bus gandeng lainnya masih menunggu keputusan PT Transjakarta terkait dengan penempatan koridor.